Ratusan tenaga kesehatan RSUD Chasan Boesoirie Ternate menyerbu ruang instalasi gawat darurat pada Minggu sore.
Aksi ini berujung ricuh, bahkan nyaris terjadi pengeroyokan.
Ratusan nakes yang didominasi perempuan ini mengamuk hingga histeris.
Karena pembayaran tambahan penghasilan pegawai selama 15 bulan tidak direalisasikan pemerintah Provinsi Maluku Utara.
Akibatnya Kepala Biro ADPIM Maluku Utara diamuk para nakes.
Menurut salah satu nakes, mereka merasa kecewa karena tidak ada kejelasan kapan pemberian penghasilan tambahan yang sudah dijanjikan tersebut.
Kasus ini berulang, maka mereka standby sampai ada kepastian daripada Pak Gubernur untuk datang ke sini. Itu saja sih.
Tadi pembayarannya bagaimana tadi?
Untuk pembayaran tadi disampaikan oleh perwakilan dari Pemprov.
Katanya pembayaran mulai dari bulan depan.
2 bulan untuk yang utang yang 15 bulan, 1 bulan untuk yang Januari.
Sebelumnya, Sabtu pagi perwakilan tenaga kesehatan sempat bertemu dengan pihak pemerintah Provinsi Maluku Utara.
Dalam pertemuan itu, Pemprov berjanji akan
Mencari solusi untuk pembayaran tambahan penghasilan pegawai.
Sedangkan kalau untuk pembayarannya, ya saya sampaikan kan itu di bank urusannya kan.
Ini bukan pinjam uang 5-6 juta, ini pinjam uang 5 miliar, bukan gampang-gampang urusannya kan.
Untuk mencukupi kebutuhan pembayaran tambahan penghasilan,
Pemerintah Provinsi Maluku Utara masih melakukan upaya peminjaman uang di Bank Maluku sebesar 5 miliar rupiah.
Rusdi Samsi, Maluku Utara.